Thank you.
Kalian baca buku.

Kelompok pemuda ini sedang bersiap menempuh perjalanan.
Mereka akan menembus pelosok desa menuju sebuah lokasi guna melakukan aktivitas.
Para relawan ini dengan ikhlas menyisikan sebagian waktu untuk menjalankan misi sosial.
Menyusuri jalan berbukit, melewati jalan tanah dan berbatu.
Menjadi rutinitas relawan yang tergabung.
Dalam komunitas baca tulis di pedalaman Kabupaten Garut, Jawa Barat tersebut.
Hari ini, kita akan mengikuti salah satu episode Gerakan Kampung Membaca.
Yang diadakan organisasi literasi bernama Komunitas Ngejah.
Gerakan Kampung Membaca, aktivitas ini kerap dilakukan komunitas tersebut dengan cara jemput bola.
Memberantas buta aksara, relawan menjadikan program ini aktualisasi diri demi masa depan desanya.
Sosok yang berjasa di balik kegiatan ini adalah Nero Taupik Abdillah yang biasa dipanggil Kang Opik.
Ada sebuah rumah mungil di pinggir hutan lebat.
Ia dan para relawan sudah melakukan kegiatan tanpa bayaran itu 75 kali.
Saat ini, Kampung Ciawitali, Desa Sukamulya, Kecamatan Singajaya yang mendapat giliran.
Baca buku ya. Mau jadi anak pintar? Mau jadi anak soleh? Mau jadi anak ayam?
Sesi mendongeng menjadi pembuka acara, diiringi sejuknya udara siang pada akhir pekan.
Aku juga puasa kok.
Ya kan kalian nggak pernah makan.
Nah, Kang Opik, sekarang kita sedang berada di sebuah lapangan bola voli lah, katakanlah begitu ya.
Antusiasme warga ini sangat ramai.
Dan kemudian kita sudah berjalan selama
Setengah jam lebih tadi dari komunitas Ngejah ke sini gitu ya.
Dengan perjalanan yang ya hancur lah semacam itu.
Nah, dulu ceritanya bagaimana sehingga Kang Opik tuh bisa mengatur atau merencanakan pertemuan atau
Membaca kegiatan seperti ini?
Jadi awalnya kita kan kegiatannya fokus di Kampung Sukawangi ya.
Tempat beradanya komunitas Ngeja.
Lalu kemudian saya berpikir kalau saya hanya.
Layanan membaca, menjajakan buku di saung.
Itu orang-orang yang terpapar ya hanya sekitar kampung saya.
Hanya sekitar desa saya.
Oleh karena itu maka saya memikirkan ini harus ada konsep baru.
Bagaimana gerakan ini sampai ke desa yang lain, kecamatan yang lain, bahkan kabupaten yang lain.
Nah, oleh karena itu maka saya berpikir.
Kemudian membuat konsep gerakan kampung membaca ini.
Saya dedahkan kepada teman-teman dengan disertai alasannya.
Ini kita kalau hanya kegiatan di kampung kita.
Hanya orang-orang sekitar kampung kita aja.
Tidak akan bisa menyentuh ya masyarakat di sini, misal Desa Sukamulya.
Oleh karena itu kita harus punya konsep baru.
Namanya kita kasih konsep gerakan kampung membaca.
Saya bergerak dan juga menggerakkan teman-teman relawan, anak-anak muda untuk bergabung dalam kegiatan Gerakan Kampung Baca.
Apa kabarnya adik-adikku semuanya?
Alhamdulillah.
Aktivitas hari ini diakhiri dengan sesi membaca.
Bagian acara yang memakan waktu setengah jam.
Relawan mengajak anak anak bersentuhan langsung dengan buku untuk memancing rasa ingin tahu mereka.
Desa Sukawangi, Kecamatan Singajaya, Garut, Jawa Barat adalah lokasi tempat komunitas Ngejah berada.
Memakan waktu perjalanan sekitar.
Tiga jam dari pusat kota Garut, markas komunitas ini berada di kawasan perbukitan.
Karena letak geografisnya di pelosok dan jauh dari akses pendidikan, ekonomi, dan kesehatan.
Garut sempat menyandang predikat salah satu kabupaten terbelakang di Indonesia.
Melihat kenyataan pahit ini, Opik lalu mendirikan komunitas Ngejah pada Juli 2010.
Ia mencoba menepis stigma terbelakang yang terlanjur melekat di tanah kelahirannya tersebut.
Sejak kecil, sejak SD sampai SMA, saya hampir tidak bersentuhan dengan bahan bacaan keluar kecuali buku pelajaran sekolah, kitab kuning, dan tentunya Al-Quran.
Buku pelajaran sekolah ya di sekolah, kitab kuning di madrasah atau di pesantren, Al-Quran pun sama.
Nah, kemudian saya.
Tanpa rencana.

Melanjutkan kuliah ke pendidikan tinggi, kuliah.
Di sana saya mulai bersentuhan dengan buku, dengan komunitas-komunitas literasi, komunitas sastra, dengan jurnalis.
Melalui pergesekan itu kemudian saya sering baca.
Saya mulai paham bahwa ternyata orang-orang besar, para pendiri bangsa ini, mereka adalah pembaca.
Perlahan, saung komunitas Ngejah mendapat banyak pasokan buku.
Hingga saat ini, komunitas tersebut sudah dikenal luas di kalangan pemerhati literasi.
Beragam jenis buku untuk segala usia mengisi rak rak saung sederhana.
Yang mengambil tempat di halaman depan rumah orang tua Opik.
Permasalahan utama ya fasilitas itu.
Masa orang sini mau baca buku harus ke perpustakaan daerah yang ada di pusat kota?
Untuk naik mobil aja kan butuh puluhan ribu.
Nggak mungkin, yang mending beli beras dibanding berangkat ke perpustakaan daerah.
Pagi hari pada akhir pekan, murid sekolah di Desa Sukawangi menyambut libur mingguan.
Anak anak ini mendatangi saung komunitas Ngejah untuk membaca buku-buku ringan sebagai tambahan pengetahuan.
Saung komunitas Ngejah ramai didatangi mereka yang tidak hanya haus akan bacaan.
Mereka seakan terhibur oleh fasilitas lain yang juga ditawarkan.
Bukan cuma buku, beberapa alat musik menjadi sarana rekreatif yang menyenangkan.
Sementara itu, kepada remaja.
Komunitas Ngejah menawarkan bacaan lebih banyak lagi.
Di salah satu sudutnya, sejumlah buku pengetahuan siap mereka lahap.
Tidak berhenti di sini, Opik beserta relawan lain beberapa kali menyelenggarakan kegiatan bernama Pelatihan Jurnalistik Pelajar.
Pesertanya bukan hanya dari Garut, tetapi dari Tasikmalaya, bahkan Pangandaran.
Pelatihan jurnalistik pelajar mengajarkan teknik menciptakan majalah dinding sekolah dan jurnalistik.
Dasar. Inilah beberapa metode yang ditawarkan komunitas Ngenjah.
Guna menjaring minat baca di kalangan anak-anak dan pelajar.
Namun tentu, daya tarik membaca buku menjadi prioritas.
Pengelola harus terus melakukan inovasi-inovasi, membuat kegiatan yang memancing mereka untuk datang.
Setelah datang mereka melihat buku.
Buku-buku yang sengaja dihadirkan di Saung itu yang covernya menarik untuk anak-anak.
Untuk remaja yang ini kan kebetulan ada di samping jalan raya mereka lewat.
Lihat buku-buku yang keren gitu, covernya bagus, gambarnya bagus.
Minimal mereka sentuh dulu.
Di antara banyak kegiatan, Taman Bacaan Masyarakat atau biasa disingkat TBM.
Merupakan tulang punggung komunitas ini.
Karena aktivitasnya yang berkesinambungan dalam menyediakan bacaan.
Opik saat ini terpilih menjadi ketua Forum Taman Bacaan Masyarakat Jawa Barat.
Kabupaten Karawang, kali ini menjadi lokasi agenda pertemuan Forum Taman Bacaan Masyarakat Jawa Barat.
Opik dan jejaringnya akan berbagi pengalaman dan mengungkapkan keluh kesah mereka dalam mengelola taman bacaan.
Sebagai informasi, hingga kini kebanyakan taman bacaan masyarakat yang ada di Indonesia.
Dikelola secara mandiri atau swadaya.
Namun banyak pula yang tergabung dalam satuan kegiatan bernama Pusat Kegiatan Belajar Masyarakat.
Laiknya seorang ketua, Opik harus menerima pertanyaan dan keluhan dari pengelola taman bacaan yang ada di kabupaten itu.
Inilah agenda rutin yang menjadi bagian dari misi sosial yang bernilai sangat tinggi bagi tumbuh kembang budaya membaca di tanah air.
Forum Taman Bacaan Masyarakat adalah ujung tombak warga negara dalam membudayakan minat membaca dan menulis.
Taman Bacaan Masyarakat.
Adalah program milik Satuan Pendidikan Nonformal.
Layanan pustaka bagi pendidikan luar sekolah berupa taman bacaan ini banyak ditemui di kantong-kantong masyarakat.
Opik dengan komunitas ngijahnya secara langsung berperan dalam penyelenggaraan taman bacaan.
Karena dedikasinya yang tak mengenal lelah, keterlibatannya menjadi ukuran keberhasilan dalam pengelolaan sejumlah taman bacaan.
Dalam agenda yang dijalankan.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan ini.
Opik bersama pegiat lain sedang berdiskusi tentang bagaimana menggalakkan literasi di sekolah pendidikan non formal.
Saya sengaja mengundang teman-teman pegiat.
Diskusi berlangsung di Jakarta, sehingga Opik harus rela menempuh perjalanan berjam-jam. Terus terang.
Meninggalkan pelosok Garut demi mencapai ibu kota.
Khusus untuk pemberantasan buta aksara, selain pemberantasan buta aksara itu sendiri,
Khususnya dalam rangka memelihara yang seperti saya katakan tadi.
Kaitannya dengan taman bacaan masyarakat.
Ini memang kita sekarang mencoba bagaimana taman bacaan masyarakat ini tersebar di seluruh pelosok Indonesia.
Terutama konsentrasi di mana kantong-kantong buta huruf tadi.
Sehingga sekarang ada program kami namanya Kampung Literasi.
Nah, di sanalah kita inginkan bagaimana.
Apa namanya, kemampuan literasi masyarakat itu betul-betul tumbuh.
Betul-betul tumbuh karena adanya fasilitas.
Tapi ini tidak bisa tumbuh begitu saja tanpa adanya dukungan para penggiat.
Literasi menjadi kosa kata yang belakangan ini akrab di telinga kita.
Literasi juga bermakna kemampuan individu dalam mengolah pengetahuan untuk kecakapan hidup.
Membagi kemampuan individu ini dalam enam literasi dasar.
Gratis ongkir, gratis ongkir. Makanya penjualan saya di sini banyak.
lihat di video selanjutnya
Komunitas Ngejah saat ini mencoba mengembangkan fungsi organisasi.
Sementara beberapa tahun lalu kegiatan utamanya sekadar mencari donasi untuk menjaring pasokan buku.
Opik harus memikirkan pengembangan kemampuan individu relawan.
Salah satunya adalah menggali potensi ekonomi para relawan.
Komunitas Ngejah mulai melirik kemandirian ekonomi supaya bisa menghidupi diri sendiri.
Dalam jangka panjang, kemandirian ekonomi diharapkan dapat mengangkat taraf hidup anggotanya.
Sampai hari ini komunitas Ngejah salah satu masalah terbesarnya dalam dana operasional.
Dana operasional sejauh ini kita masih swadaya.
Kalau buku-buku, alhamdulillah, fasilitas, alhamdulillah. Kalau buku banyak yang bantu, baik dari teman-teman di media sosial khususnya.
Kemudian secara fasilitas beberapa kali kita dapat dari Kemendikbud, plus beberapa penghargaan itu kemudian saya belikan untuk fasilitas.
Tetapi untuk dana operasional kita masih tergantung dengan duit pribadi.
Ke depan saya ingin punya usaha walaupun kecil-kecilan.
Yang dari usaha itu digerakkan oleh relawan dan bisa membiayai gerakan komunitas Ngeja dan ke depannya mungkin relawan.
Relawan itu tidak hanya melakukan kegiatan sosial dari komunitas Ngeja, tetapi mereka datang ke komunitas Ngeja itu melakukan kegiatan yang sifatnya usaha ekonomi.
ketika kita sudah membuat perusahaan kita sudah membuat perusahaan

Datanya silahkan ada wifi. Tadi Kang Roni udah.
Keberhasilan Opik menularkan budaya membaca bisa dirasakan di sini.
Beberapa relawan yang tadinya bergabung dengannya kini sudah bisa mendirikan pojok baca sendiri.
Saung di Desa Mangkonjaya, Kecamatan Bojonggambir, Tasikmalaya ini salah satunya.
Selain mendapat pendampingan dalam pemasokan buku, pojok baca yang sudah mandiri bisa lebih jauh mengembangkan aktivitas.
Makanya penjualan saya di sini banyak.
Pada hari libur, para pemuda desa berkumpul guna mendapat pencerahan dalam pemanfaatan media sosial.
Mereka datang untuk mendengarkan pembahasan tentang teknik berdagang di beberapa situs internet.
Teknik ini diajarkan oleh seorang relawan komunitas Ngejah.
Selain menjadi pendongeng dalam gerakan Kampung Membaca.
Ia menguasai teknik berdagang dalam jaringan atau dikenal dengan marketplace.
Teknik inilah yang ditularkan kepada pemuda desa untuk menunjang pemanfaatan potensi kemandirian yang ada.
Desa Mangkonjaya dikelilingi kebun teh.
Siapa sangka pemuda desa ini dapat membawa hasil kebunnya menembus pasar tanpa harus melalui tengkulak.
Budi adalah salah satu di antara banyak relawan yang masih bertahan.
Pasang surutnya jumlah relawan di komunitas Ngejah terjadi karena realitas dan kebutuhan hidup.
Beberapa orang yang sudah menikah harus berjuang di tempat lain demi keluarga.
Namun beberapa yang bertahan justru terus mencoba menjadikan komunitas sebagai tempat berkarya.
Di luar keahliannya berjualan.
Budi adalah pendongeng.
Ia mengajar pelajaran mendongeng di kelas anak anak.
Kelas ini juga mempunyai misi mengubah pribadi yang pemalu menjadi percaya diri.
Kalau ketika awal-awal mereka suka malu-malu menyampaikan hal-hal baru ya.
Tapi sekarang-sekarang mereka sudah terbiasa.
Kemudian cara berbicara mereka sudah.
Karena kosakatanya dari membaca bertambah ya.
Mereka sudah lebih pede lagi untuk tampil di depan teman-teman yang lain.
Seperti Siva salah satunya.
Awal-awalnya ketika dia mengisi kegiatan di kelas dongeng inspiratif.
Mengisi cerita untuk teman-temannya, dia agak malu-malu.
Tapi sekarang sudah tampil dengan percaya diri.
Kemudian orang-orang yang mendengarkan cerita dari dia merasa terbius dengan cerita yang dia sampaikan.
Komunitas Ngeja semakin meneguhkan posisi.
Sebagai pegiat literasi.
Prestasi demi prestasi mereka raih.
Dalam kurun 8 tahun sejak berdiri.
Komunitas ini banyak mendapat apresiasi.
Clipping koran ini adalah bukti.
Komunitas Ngejah konsisten dalam memasyarakatkan budaya baca tulis.
Tidak salah jika garis perjuangan komunitas Ngejah mendapat banyak penghargaan.
Piala-piala ini juga menjadi bukti peran komunitas tersebut diakui oleh masyarakat, bahkan pemerintah.
Pada Mei 2017, Presiden Joko Widodo mengundang beberapa pegiat literasi di Indonesia untuk berdiskusi.
Opik menjadi salah seorang yang diundang ke Istana Merdeka.
Salah satu mimpi besar saya, komunitas Ngejah, kemudian suatu waktu menjadi ruang aktualisasi anak muda.
Lebih besarnya lagi, kalau memang gerakan ini bagus,
Gerakan ini banyak direplikasi oleh para pihak lain.
Begitulah mimpi besar pegiat literasi dari pelosok Garut.
Berkat semangatnya, masyarakat di salah satu pedalaman kabupaten itu perlahan mengatasi ketertinggalan.
Opik dan para relawan komunitas Ngejah punya cita-cita.
Stigma desa tertinggal berubah menjadi desa dengan harapan hidup yang besar.